Papua adalah salah satu wilayah yang menjadi fokus pemerintah dalam hal pemerataan pembangunan.
Salah satunya adalah dengan pemberian dana otsus yang tentunya harus disertai dengan edukasi sosialisasi.
Agar implementasinya dapat dilakukan dengan maksimal untuk kepentingan masyarakat.
Saat ini saya berada di Kampung Soek di Kabupaten Suprio, Papua.
Mari kita melihat bagaimana kehidupan masyarakat di sini dan bagaimana perputaran ekonominya.
Kondisi rumah masyarakat dan infrastruktur yang kurang layak, air bersih yang sulit diakses.
Hingga fasilitas pendidikan yang kurang memadai membuat Kabupaten Supiori tertinggal dibandingkan kabupaten lain di Papua.
Selain pembenahan fasilitas pendidikan, warga meminta agar pemerintah setempat segera membangun jembatan.
Serta dermaga perahu nelayan yang layak dan lebih kuat.
Warga juga meminta fasilitas penunjang ekonomi.
Masyarakat yang mayoritas bermata pencaharian nelayan.
Sangat mengharapkan pemerintah untuk peduli kepada kami tentang bantuan transport laut.
Untuk menambah perekonomian keluarga.
Andaikan kalau perekonomian keluarga sudah difasilitasi dengan alat tradisi yang canggih.
Yaitu fiber dengan perahu Johnson, dengan minyak bensin dengan harga yang mungkin mau dibilang murah ya.
Berarti tidak perlu masyarakat berteriak pemerintah.
Tentang bantuan, mengharapkan uluran belas kasihan pemerintah lagi, mereka sudah bisa mencari makan sendiri.
Anggota Komisi 1 DPR RI Dapil Papua, Yan Permenas Mandenas,
Akan mendorong pemerintah pusat mencari skema pemberian subsidi.
Agar pendidikan dan layanan kesehatan gratis bagi orang asli Papua lewat dana otonomi khusus. Baik, terima kasih dan
Yan juga mendorong agar pemerintah mengalokasikan anggaran untuk memenuhi sarana prasarana penunjang perekonomian masyarakat.
Juga penyediaan rumah layak huni.
Selain pelayanan kesehatan, tapi juga pendidikan gratis.
Kemudian juga aspirasi dari para nelayan di sini untuk dukungan motor tempel dan perahu fiber.
Tentunya kita akan lanjutkan ke Menteri KKP untuk memberikan alokasi buat masyarakat yang ada di pulau-pulau terluar ini.
Kemudian juga infrastruktur mereka minta untuk rumah layak huni.
Untuk kita bangun di beberapa kampung-kampung.

Ini memang dari tahun ke tahun dialokasikan.
Tapi memang dengan jumlah warga negara yang cukup banyak.
Ini 300 sekian juta hampir, memang tidak cukup juga.
Tapi secara bertahap mudah-mudahan di Papua ini bisa terbantu dan.
Kabupaten Supiori merupakan wilayah terluar yang berbatasan dengan Samudra Pasifik.
Selat Yapen, Selat Aruri, dan Kabupaten Biak Numfor.
Adapun perairan Kabupaten Supiori memiliki potensi perikanan yang besar.
Karena terdapat berbagai jenis komoditi hasil laut.
Bernilai ekonomis tinggi.
Pemberian dana otonomi khusus langsung ke kabupaten kota di Papua.
Diharapkan implementasi dana otsus lebih maksimal dan tepat sasaran.
Keceriaan anak-anak di Kampung Soe, Kabupaten Supiori, Papua.
Keceriaan ini tentunya akan semakin baik dengan didukung oleh pendidikan yang baik.
Tika Beremau, Fadli Julian, Daud Thompson, Kabupaten Supiori, Papua.
Satu, dua, tiga.
Aku cinta Papua.